Puasa sama Lebaran sekarang sama seperti tahun kemarin.
Kalau nggak rame, kita nggak bisa ikut Lebaran.
Gak ada ketupat, gak ada opor ayam.
Biar nggak ada ketupat sama opor ayam, lebaran mah tetap lebaran.
Tapi kan biasanya di kita kayak gitu.
Kalau Lebaran harus ada ketupat, opor ayam.
Terus ada kacang, kue, sama sirup buat tamu.
Terus kitanya pakai baju baru, pakai sepatu baru.
Sebetulnya nggak harus.
Yang penting mah puasanya.
Tamat atau enggak?
Tahun kemarin puasa kamu tamat.
Jawab, jangan nyengir.
Kan udah tahu.
Barusan minum obat ya.
Lambungnya kerasa lagi.
Kita bawa ke dokter aja yuk.
Udah Kinanti ajakin, Teh.
Teteh kan tahu sendiri kalau Papi itu paling males diajak ke dokter.
Masa papi lagi sakit ditinggal sendirian?
Gak apa-apa katanya, Teh.
Asal nanti pulangnya dibeliin kurma buat puasa.
Papi mau kurma yang bagus, jangan yang banyak.
Puasa kan masih satu minggu lagi.
Aku mau ke pasar.
Saya belum mandi.
Cepet mandi sana.
Kan mesinnya.
Nelpon.
Kamu di depan sama Amin.
Mau nutup pintu pagar dulu.
Kang Komar belum berangkat kerja.
Lagi nggak kerja, lagi cuti.
Oh, mari Kang Komar.
Akang yang dulu ngusir saya di pasar ya?
Waktu itu saya ngamen di pasar.
Enggak, cuma nanya aja.
Sekarang kalau ngamen di sana nggak bakal ada yang ngusir.
Terima kasih buat infonya.
Komar, Iwan, Jupri, Joni.
2 hari lalu anak Kang Bahar ke pasar.
Imas mau ke pasar, dia bukannya masuk daftar yang harus dikawal.
Tapi ingat, saya ngasih tugas, bukan ngasih kesempatan buat kamu pacaran.
Saya suka ketuker-tuker, bingung.
Suruh Murad sama Pipit merapat.
Terus suruh Amin telpon saya.
Ya, ini juga mau turun.
Merapat ke pasar, perintah Kang Mus.
Merapat ke pasar, perintah Kang Mus.
Kamu suruh nelpon.
HP sayanya nggak ada.
HP-nya nggak ada.
Siapa yang kamu antar ke pasar?
Teh Kirani, Teh Kinanti, sama Imas.
Kenapa kamu gak nelpon saya sebelum berangkat seperti biasa?
HP saya nggak ada, Kang.
Kayaknya mah kecopetan waktu diangkut.
Waktu kemarin saya mau ke Kosambi.
Beli sarung buat persiapan terawih.
Bapak udah tahu kamu kecopetan?
bapak jangan sampai terlalu
Pak, jangan sampai.
Teh Kirani, Teh Kinanti juga nggak boleh tahu kalau kamu kecopetan.
Kalau kamu ditanya soal HP.
Lupa nyimpen di mana.
Atau ketinggalan di mana.
Jangan bilang kecopetan.
Saya mau ngomong lagi sama Dik Dik.
Kalau ada apa-apa.
Kamu yang tanggung jawab.
Kok gak ada pengawalan?
Ini udah hari keberapa Papa diskors?
Perasaan baru 2 hari.
Jangan pakai perasaan.
Iya, 2 hari.
Papa nggak tahu diskursnya kira-kira berapa hari?
Sebentar lagi bulan puasa.
Kalau Papa diskorsing sampai sebulan,
Kita nggak lebaran.
Terus papa harus ngapain?
Mana nomor HP-nya Kang Mus?
Biarin Bebep yang nanya.
Nomornya kan di HP papa.
Saya udah di tempat parkir.
Masuk ke pasar.
Bebep mau ke mana?
Mau ketemu Kang Mus.
Gak usah nanti, sekarang aja udah masalah.
kang kau mau apa

Sekarang.
kalau gak tau
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Papi.
Nah.
Nggak?
kalau gak tau
Gak usah mikir.
Saya pakai motor.
Kok kamu di sini?
Saya juga ditelepon dik dik.
Kenapa nelponnya nggak satu paket?
Dibonceng Murad.
Nggak perlu ngeteng.
Tugas saya cuma nyampein perintah Kang Mus.
Soal ke sini gimana, itu mah terserah.
Sekarang mau ke mana?
Masih pengawalan ke toko buah.
Kita satu paket ya?
kita tau barusan
itu udah ngahah d reproduksi dia gitu ya
kalau kamu tak nonton juga
gak ada visa baju

Kang Mus mah jarang ke sini.
Biasanya cuma anak buahnya.
Tapi udah 2 hari ini anak buahnya juga nggak ada.
Misi Euis ke antosan heula. Kenapa nggak diterusin? Biasanya baru.
Sampai Is Kang Toson heula udah langsung dikasih uang. Ini udah. Makasih. Pak, kalau mau ngambil sepatu buat dijual lagi di sebelah mana?
Lewat samping, A.
teh gak beli ini
siapa tahu bapak mau
bapak atau kamu yang mau

Ketemu sama Kang Mus.
Kampusnya jarang dateng.
Ya udah, sana Bapak ke rumahnya.
Papa taunya rumah yang lama, kan udah pindah.
Apa?
Nanya sama teman-teman papa, masa nanya sama motor?
Bapak nggak bisa nelpon.
Cuma beli itu aja.
Nggak beli ini?
Bapak atau kamu?
Kalau kamu dikasih?
Yaudah, ambil sekilo.
Mus nggak bisa.
Dia bilang HP-nya nggak ada. Kemungkinan dicopet.
Kemarin yang nelpon Kang Murad siapa?
Yang nanya sudah ada laporan keluarga kabar tukang mus kehilangan handphone atau belum?
Bukan tukang copet.
Mungkin nggak HP Amin dicopet sama tukang copet, terus tukang copetnya ditodong sama tukang todong?
Mungkin aja semua orang, termasuk tukang copet, mungkin bisa kena todong.
Yang gak mungkin kena sasaran tukang todong mah cuman polisi atau tentara yang pakai seragam.
saya tunggu di simpang lima
Kita ke Simpang Lima.
Nodong perempuan tadi nggak jadi?
Sebentar lagi puasa.
Kang Murad puasa?
Saya akan berusaha.
Kata Ustadz, puasa itu latihan nahan segala hawa nafsu. Saya butuh itu.
Saya mau puasa juga, boleh?
Bukan boleh, harus.
Kalau kuatnya cuma setengah hari, boleh.
Gak boleh ya.

mengaku ini kuncut anggam
dan setengah orang menang projection
yuk cannana temen
u presiden estiver pusat anggaran lagi juga
jangan unzik dasar anggaran gak akan hubungi steak ah
Akang ngopi udah dua cangkir.
Mumpung masih boleh ngopi siang.
Kalau udah bulan puasa makan udah nggak boleh.
Hmm.
Mana Papi? Masih tidur kali? Coba kamu lihat.
Bikin aja sendiri, Imas capek.
Yang nyetir kan Amin. Kamu cuma duduk.
Yang ikut muter-muter belanja kan Imas, Amin cuma nunggu di mobil.
Bikinin saya minum air putih aja.
Papi nggak mau bangun, lambungnya masih sakit.
Sekalian simpenin di kulkas.
Kalau kamu mau apel, kamu boleh ambil.
kok di bawa ke dalam
Disuruh disimpan di kulkas.
Amin kebagian gak?
Ini buat Bapak.
Minta sama.
Beliin akang sendal.
Atau kalau mau terawih.
Pakai sendal yang butut aja tuh, Kang.
Kalau pakai yang baru.
Nanti diambil orang.
Gak usah takut diambil orang.
Sana beli sendal baru.
Sama spidol hitam permanen.
Buat apa spidol permanen?
Buat nebelin kumis Akang.
Semingguan lagi bulan puasa.
Kalau papi lambungnya masih sakit.
Dokternya aja kita panggil ke sini.
Udah minum obat.
Nanti juga sembuh.
Dulu waktu kecil.
Kita yang suka susah dibilangin sama papi.
Sekarang papi yang susah dibilangin sama kita.
Ini kayak HP Kang Komar.
Mungkin ini HP Amin.
Kalian boleh pergi.
kok apelnya kamu makan
Kan? Kasih.
Amin.
ini sendal jepitnya
Enggak ah. Kang.
Ini sendal jepitnya.
Nebelin kumisnya yang rapih.
Saya ada perlu.
Merah kombinasi abu-abu.
Di saya ada HP warna merah kombinasi abu-abu.
Mungkin punya kamu.
Kita bisa ketemu di depan komplek rumah Kang Bahar.
Saya berangkat sekarang.
paling kesana lima belas menitan
Iya.
hpnya saya bawa dua duanya
Kalau ada yang berani ngambil.
Dia.
Gak bakal ikut Lebaran.
Tahun ini.
Puasa pertama di tempat aku yang baru.
Aku nggak tahu tarawehnya kayak gimana.
Taraweh bukannya di mana-mana sama ya?
Lokatnya ada yang banyak.
Ada yang sedikit.
Pasti kamu sukanya yang sedikit ya?
Kalau rokaatnya sedikit.
Kalau rokaatnya banyak.
Saya diskursnya masih lama kan?
Pertanyaan kamu seperti berharap diskors lama.
Saya barusan ngelamar kerja.
Aneh tapi nyata langsung diterima.
Kebetulan perusahaan tadi saya ngelamar.
Memang lagi butuh pegawai.
Kapan kamu mulai kerja?
Nggak langsung kerja, Kang.
Katanya langsung diterima.
Kamu harus berjuang buat lulus.
Jadi security yang baik dan benar.
Jangan berpikir kembali ke pasar.
Tapi kalau ada apa-apa.
Akang masih mau nerima saya kan?
Gak usah pakai tapi-tapi.
Berusaha sebisa kamu.
Saudara kamu mendukung kamu.
Saya pegang dua HP.
Dari tukang todong kenalan Kang Murad.
Yang satu saya yakin punya Kang Komar.
Yang satu lagi mungkin punya Amin.
Pastiin ke orangnya.
Ini saya di ujung jalan ke arah rumah Kang Bahar.
Janjian sama Amin.
HP Komar.
Cedo salah ya?
Kalau saya lagi ngeliat seperti ini.
Jangan bilang punten dulu.
Ugh.
Kan tadi Ceu Edo bilang punten.
Oh, iya.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Pulang yuk ah.
Aku mau siap-siap.
Aku mau ngeluarin mukena dari lemari.
Kalau aku sih nggak ditaruh di lemari, soalnya dipakai setiap hari.
Kecuali kalau akunya lagi M.
Saya malu ketemu Kang Bahar.
Saya lihat sebentar.
Iya.
Terima kasih.
Puasa sama Lebaran sekarang.
Sama seperti tahun kemarin.
Kalau nggak rame.
Kita nggak bisa ikut Lebaran.
Gak ada ketupat.
Biar nggak ada ketupat sama opor ayam.
Lebaran mah tetap lebaran.
Tapi kan biasanya di kita kayak gitu.
Kalau Lebaran harus ada ketupat.
Terus ada kacang.
Kue sama sirup buat tamu.
Terus kitanya pakai baju baru.
Pakai sepatu baru.
Sebetulnya nggak harus.
Yang penting mah puasanya.
Tamat atau enggak?
Tahun kemarin puasa kamu tamat.
Jawab, jangan nyengir.
Ah, Akang, kan udah tahu.
Assalamualaikum itu jawabannya.
Tuh rambut kamu tuh yang mesti rapi-rapi.
Kalau mau dibikin ganteng mah susah.
Tapi kalau mau kelihatan rapi.
Saya mau puasanya alhamdulillah, tapi nggak.
Tahu pahalanya dapat atau enggak.
Saya puasanya masih puasa nahan lapar aja.
Belum puasa yang lain.
Belum bisa nahan nafsu yang lain ya?
Di angkot banyak penumpang perempuan pakai rok mini ya?
Itu mah kamu.
Yang masih kepancing sama yang gituan.
Emangnya Akang enggak?
Kang, bisnis kita jadi nggak?
Ah, kamu masuk.
Bapak barusan lagi apa?
Apa?
Lihat kaca atau ngaca?
Mau ngaca mah di dalam.
Di dalam kan ada kaca.
Kan gak ada larangan ngaca di luar.
Memang gak ada larangan.
Tapi kalau ada yang lihat, Neng yang malu.
Bulan puasa kemarin.
Tahun ini saya udah niat.
Kalau taraweh makan gak wajib, Kang.
Tapi buat saya.
Puasa sama terawih itu pasangan.
Seperti makan sama minum.
Kalau habis makan nggak minum.
Kamu tahu sendirilah.
seperti di jalan tol menjelang lebarat
Seperti di jalan tol menjelang Lebaran.
Kang.
Kalau badannya digambar-gambar seperti
kalau pada nyari gambar gambar seperti saya
Sholatnya sah apa enggak ya?
Kalau mau sholat mah sholat aja.
Urusan sah atau enggak.
Bukan urusan kamu.
Urusan yang di atas.
Bye.
Sih.
yang di atas
Ambilin kunci motor Akang.
Biar besok puasanya lebih ganteng.
Dicukurnya biasa aja.
Gak usah banyak gaya.
Dikasih tahu malah bilang bawel.